Di momen libur panjang Tahun Baru Islam ini, sejumlah tempat wisata alami kenaikan jumlah pengunjung.
Meski bahaya COVID-19 masih mengintai.
Salah satunya Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta Timur.
Pengelola Taman Mini Indonesia Indah menyebut hingga Sabtu pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Tercatat sudah ada 3.320 pengunjung.
Jumlah ini diperkirakan dapat terus meningkat.
Mengingat pada Kamis 20 Agustus kemarin saja,
Tercatat jumlah pengunjung hampir menyentuh angka 9.000 orang.
Melihat peningkatan jumlah pengunjung ini,
Pengelola TMII mengaku tetap menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Masyarakat juga diharapkan tetap disiplin menggunakan masker dan menjaga jarak.
Apalagi banyak warga yang membawa anaknya berlibur di ruang publik.
Dan untuk informasi terkini,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Nabila Putri.

Apa suasana Taman Mini Indonesia Indah?
Siang ini? Ya.
terima kasih tuhan
Rizky, bisa.
Saya suasana di Taman Mini Indonesia Indah, tepatnya ini.
Saya berada di dekat.
Tugu Pancasila TMII. Di sini banyak.
Sekali pengunjung yang memilih untuk.
Menghabiskan libur akhir pekan di momen libur panjang kali ini.
Dengan bertamasya seperti itu di.
TMII. Meskipun siang hari ini
Kalau kita membandingkan dengan jumlah pengunjung beberapa hari yang lalu di momen libur panjang.
Memang cenderung lebih sedikit jika dibandingkan dengan beberapa hari yang lalu.
Yakni hingga pukul 10.30 waktu Indonesia Barat tadi tercatat ada 3.320 pengunjung, Rizky.
Namun ini diperkirakan jumlah ini masih akan terus meningkat hingga sore hari nanti.
Apalagi di akhir pekan seperti hari Sabtu dan juga hari Minggu.
Ini Taman Mini Indonesia Indah memang waktu bukanya jam operasionalnya lebih panjang.
Yakni mulai pukul 6 waktu Indonesia Barat hingga pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Kalau kita lihat, Rizky, ini suasana di sekitar TMII.
Mayoritas ini memang datang bersama juga dengan keluarga.
Tidak sedikit pula yang membawa serta anak-anaknya.
Sehingga meskipun protokol kesehatannya sudah ketat di TMII sendiri.
Namun masyarakat juga diimbau untuk tetap dapat disiplin.
Apalagi Rizky, kalau kita melihat data beberapa hari yang lalu,
Misalnya pada saat peringatan Hari Tahun Baru Islam.
Ini jumlah pengunjung hampir mencapai angka 9.000 pengunjung.
Hanya dalam satu hari saja, Rizky.
Kemudian kalau kita mundur lagi ke peringatan kemerdekaan Republik Indonesia.
Pada 17 Agustus hari Senin lalu.
Ini jumlah pengunjungnya justru lebih banyak lagi.
Yakni lebih dari 14.000 pengunjung.
Dan juga kalau kita melihat tanggal 16 Agustus.
Ini lebih dari 13.000 pengunjung.
Karena memang TMII yang ada di kawasan Jakarta Timur ini.
Menjadi salah satu ikon wisata pilihan.
Masyarakat, meskipun yang kita ketahui.
Angka penambahan kasus positif.
Utamanya di DKI Jakarta ini masih terbilang tinggi.
Dan untuk mengetahui selengkapnya, Rizky,
Kita juga akan berbincang-bincang nih.
Dengan salah satu keluarga.
Yang memilih untuk menghabiskan libur.
Di periode libur panjang.
Akhir pekan kali ini.
Ini ada Ibu Fatma beserta dengan keluarga Ibu Fatma.
Ibu, kenapa nih memilih untuk liburan di TMI?
padahal kalau kita lihat ini
Kan COVID di Jakarta masih tinggi.

Kalau di Taman Mini kan kita ruangan terbuka itu Mbak ya.
Jadi resiko terpapar virus mungkin lebih sedikit.
Tapi ya selama berapa bulan ini kita udah di rumah aja tuh.
Dari semenjak COVID sampai sekarang.
Baru ini kita keluar lagi di sini.
Ini untuk menjaga agar berlibur.
tapi tetap di rumah
Tetap apa ya, tetap kemudian menghindari penyebaran COVID-19.
Terutama di ruang publik ini apa apa saja sih upaya dari ibu dan keluarga?
Selalu pakai masker dan sering cuci tangan.
Dan jaga jarak juga pastinya ya Bu.
Ini seneng gak nih liburan ke TMI ini?
Liburan ya. Karena memang berarti sudah beberapa bulan ini hanya di rumah saja ya Bu ya?
Ini baru pertama kali.
Baru pertama kali kita ke sini.
Tanggapannya Bu secara umum ini.
Bagaimana protokol kesehatan yang diterapkan pengelola.
Ataupun suasana secara keseluruhan.
Sudah cukup membuat Ibu amankah berlibur di ruang publik?
Meskipun COVID masih tinggi, Bu?
Kemungkinan udah aman.
Udah ada tempat cuci tangan.
Udah jaga jarak juga.
Tidak khawatir gitu ya?
Yang penting tetap jaga jarak, pakai masker, selalu sering cuci tangan.
Oke, terima kasih Ibu Fatma.
Terima kasih juga ya.
Semuanya. Nah, ini yang harus dicatat Rizky dan juga pemirsa di rumah, meskipun memang berlibur ke ruang publik seperti salah satu di TMI juga.
Tapi sejumlah protokol kesehatan ini harus terus kita pantau.
Karena meskipun dari TMII sendiri sudah menyiapkan protokol kesehatan yang cukup ketat.
Di antaranya pada saat memasuki kawasan TMII tadi kita dicek suhu tubuhnya terlebih dahulu.
Kemudian juga untuk mengingatkan pengunjung terus menggunakan masker dan juga menjaga jarak.
TMI juga menyiapkan petugas yang kemudian berpatroli, Rizky, menggunakan mobil operasional untuk mengingatkan dua hal tersebut.
Dua hal yang paling penting tersebut yakni tetap mengenakan masker dan juga menjaga jarak.
Tapi kalau kita melihat beberapa waktu yang lalu, Rizky, ini di sini lebih ramai lagi.
Ini memang masih banyak sekali anak-anak yang tidak menggunakan masker saat bermain.
Nah, ini harus juga pengawasan dari orang tua agar anaknya ini tidak berdekatan ataupun berkerumun gitu dengan satu sama lain.
Dan juga tetap menjaga jarak itu sendiri.
Sementara itu, Rizky.
Ya, baik, Nabila Putri melaporkan langsung dari Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta Timur.
Terima kasih atas laporan Anda dan selamat kembali bertugas.